Masih berikutnya, petugas membuat modifikasi saringan di kanal dan juga melakukan pembersihan setiap hari.
Hal ini untuk mengantisipasi kembali masuknya jutaan ubur-ubur di mesin pendingin di unit 9 PLTU Paiton Probolinggo, Jawa Timur.
Mesin pendingin unit 9 di pembangkit listrik tenaga uap di Paiton, Probolinggo, Jawa Timur tidak bisa beroperasi karena dimasuki jutaan ubur-ubur.
Petugas terus membersihkan hewan lunak ini agar mesin bisa kembali bekerja.
Mereka juga membuat modifikasi jaring-jaring di kanal untuk mengurangi banyaknya ubur-ubur yang masuk ke mesin pendingin unit 9.
Ubur-ubur ini tidak mudah diusir. Diperkirakan invasi ubur-ubur ini akan terjadi selama 30 hari ke depan. Dua unit pembangkit, ya, yang satu kami di sini Paiton 9, yang satu lagi di Paiton 6 sana sebelah sana. Tapi
Ini juga akibat dari melimpahnya mendadak ubur-ubur yang sedemikian banyak sehingga mengganggu aliran air pendingin. Sama-sama air pendingin yang terganggu.
Dicemaskan jika serangan ini tidak tertangani, pasokan listrik di Jawa Bali akan terganggu.